Teh Eis, Teh Eis, Mama di mana, Teh Eis?
Teis, Teis bawa Neneng ke situ, Teis.
Bawa nenek ke situ sekarang.
Please, please bawa Neneng nemuin.
Neng mau ketemu Neneng.
Jangan dulu, sayang.
Dewi mau ketemu Mama.
Telis, Telis, Mama di mana, Telis?
Teis, Teis bawa Neneng ke situ, Teis.
Bawa nenek ke situ sekarang.
Please, please bawa Neneng nemuin.
Neng mau ketemu Neneng.
Jangan dulu, sayang.
Dewi mau ketemu Mama.
Nenek gak mungkin buta.
Nenek gak mungkin buta.
Riri gak mau buta.
Nenek gak mungkin buta.
Praktek pengobatan.
Semuanya sudah ketahuan.
Kalau semua ini adalah kebohongan.
Tapi Neneng gak mungkin buta, Pak.
Riri gak mungkin buta.
Mama.
Nenek gak mau. Nenek gak mau.
Nenek.
Umi harus cepat sembuh ya.
Umi nggak maksain pergi waktu itu.
Setelah Umi sembuh nanti.
Di rumah sakit ini.
Ada di rumah sakit ini juga.
Neneng dirawat juga.
Di rumah sakit ini.
Karena matanya tertancap berlian.
Umi mau ketemu Neneng.
Berarti Mama memilih untuk pergi dari rumah ini.
Pergi dari rumah Neneng.
Mama sekarang pergi dari rumah Neneng.
Mama pergi nggak?
Ini teh siapa?
Yang punya warung.
Teh Euis apa kabar, Teh Euis?
Please, Neneng buta.
Neneng udah gak bisa lihat lagi sekarang, Teh.
Sabar ya, Neng.
Neng yang sabar ya, sayang. Please.
Teteh kok tahu kalau Neng ada di sini?
Kebetulan Teteh kan lagi nemenin Mama.
Mama kan dirawat juga di sini.
Teh Eis, Teh Eis, Mama di mana, Teh Eis?
Teis, Teis bawa Neneng ke situ, Teis.
Bawa nenek ke situ sekarang.
Please, please bawa Neneng nemuin.
Neng mau ketemu Neneng.
Jangan dulu, sayang.
Dede mau ketemu.
Iya, sabar atuh.
నేను పోదు మామ.
Iya.
Iya, nanti ketemu Mama Neng sabar, sabar.
Neneng baik-baik aja, Ma.
Baik-baik aja.
Neneng cuma gak bisa melihat sekarang, Mak.
Ya Allah, anak mama.
Neneng janji Neneng akan berubah.
Neneng janji akan berubah.
Nenek akan.
Mana, Ma? Neneng.
Akan berusaha buat bahagia.
Mama harus cepet sembuh ya.
Mama, mama, kata dokter.
Nanti kalau misalnya ada orang yang bisa kasih donor mata.
Mama makanya cepet sembuh ya.
Mama nanti temenin nenek, kita main lagi.
Neneng harus sabar ya. Mama.
Diam aja sih?
Dokter, dokter, dokter bilang sama mama kalau Neneng bisa lihat lagi. Mama malu ya.